Partai politik dinyatakan tidak lolos tahapan pendaftaran calon peserta pemilu 2024 oleh KPU.
Hal itu karena parpol tersebut tidak mampu melengkapi berkas persyaratan.
Mulai dari jumlah anggota hingga kepengurusan partai.
Serta memiliki anggota sekurang-kurangnya 1.000 orang.
Atau 1 banding 1.000 dari jumlah penduduk pada kepengurusan partai.
Yang dibuktikan dengan identitas resmi.
Seperti itu, Mbak. Jadi memang syaratnya memang banyak sekali.
Dan berdasarkan pada ketentuan undang-undang.
Kami harus menerima pendaftaran partai politik.
Yang pada saat daftar dokumennya lengkap.
Dan di rentang waktu tanggal 1 sampai tanggal 14 Agustus kemarin,
Bagi partai politik yang tidak melengkapi dokumennya,
Kami berikan kesempatan melengkapi dokumen tersebut.
Sampai dengan batas akhir waktu yang tersedia.
Sementara hingga Kamis sore, Badan Pengawas Pemilu menyebut.
Baru ada satu partai, yakni Partai Berkarya.
Yang mengajukan gugatan sengketa pada tahap pendaftaran partai politik.
Peserta pemilu 2024.
Sedang partai lainnya seperti Partai Pelita dan Pandai.
Masih dalam tahap konsultasi.
Bawaslu menyebut pengajuan gugatan Partai Berkarya.
Sudah diterima Bawaslu pada Kamis.
Namun belum didaftarkan secara resmi.
Karena Bawaslu masih harus melihat kelengkapan dokumen.
Sebagai syarat gugatan.

Bawaslu belum menentukan apakah gugatan Partai Berkarya.
Masuk dalam pelanggaran administrasi atau sengketa proses.
Ke-16 partai lainnya yang tidak lolos.
Punya hak untuk mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Dalam kurun waktu 3 hari.
Pasca pembacaan surat keputusan dari KPU.
Kalau prosesnya kan cepat ya.
Kami ini dibatasi oleh waktu juga.
Untuk proses penyelesaian sengketa kan hanya 12 hari.
Kemudian ada waktu 3 hari mereka melengkapi.
Kalau memang dalam proses pengajuannya ada yang masih kurang secara dokumen.
nah dikaitkan dengan proses penyelesaian sengketa
Nanti prosesnya akan dibuat cepat.
Tapi tanpa menihilkan soal kehati-hatian.
Karena kami pun yang menjadi salah satu yang akan dilihat adalah.
Soal hasil pengawasan kami selama proses pendaftaran.
Saat ini tahapan pemilu 2024.
Sudah masuk ke tahap verifikasi administrasi calon peserta pemilu 2024.
Pada tahap itu, KPU akan memverifikasi keabsahan berkas persyaratan.
Pada 24 partai politik yang dinyatakan lengkap.
Dalam tahap pendaftaran parpol peserta pemilu.
Selain itu, KPU juga menindaklanjuti laporan masyarakat.
Terkait pencatutan nama oleh partai politik.
Tim Liputan CNN Indonesia.